Dijadiin langsung aja ya Pak hari ini. Terima kasih ya, Mbak. Ini kunci ya, Mbak. Oh ya Rizky. Sepertinya
Amira belum tahu kalau laki-laki itu memang Mas Iksan. Ah, sudahlah. Lebih baik aku nggak tanya-tanya dia.
Sebenarnya aku juga nggak tega memisahkan Amira dengan Mas Iksan hanya karena rasa sakit hatiku. Tapi aku juga nggak sanggup mengakui kalau Mas Iksan masih hidup.
Tapi sama sekali dia tidak mengingat aku.
Dia hanya mengingat Aini.
Maafkan ibu yang sudah berbohong sama kamu.
Maksud saya, apa orang yang mirip dengan ayah kamu itu bilang ke kamu?
Soal alasannya kenapa dia nggak mau balik ke rumah mantan istrinya itu.
Om Rusli cuma bilang kalau Meda nggak bisa tinggal di situ terus, Om.
Bulan itu kan mantan istrinya dia.
Dia cuma bilang itu.
Kalau begitu berarti Iksan memang belum ingat.
jadi aku gak mau
Nggak perlu khawatir dulu.
Kalau Iksan akan bertanya padaku kenapa aku pernah bilang dengan ngotot kalau Zaira itu adalah putrinya.
Tapi Om Wisnu ngapain sih nanya soal hal itu?
Ngapain ikut campur segala? Hah?
Kamu ngapain sih?
Kamu kapan mau selesainya?
Kalau pakai ember doang.
Gimana selangnya?
Ya udah sini biar aku cuci pakai sabun.
Biar aku aja.
Aku juga udah lama olahraga kok.
Biar aku aja sini.
Amira tahu nggak ya?
Kalau gue deg-degan deket-deket dia.
Aja ya, Pak, hari ini. Terima kasih ya, Mbak. Ini kunci ya, Mbak.
Aku kemarin ketemu sama papa kamu.
Emang papa kamu ada berapa?
Aduh, keceplosan lagi.
Amira kan nggak tahu kalau papa aku itu bukan bapak itu.
Tapi kalau Amira ketemu sama dia,
Artinya dia udah berhasil melarikan diri dari mama.
Aku temuin dia lagi pingsan di jalan, Ki.
Iya, aku tolong dia.
Terus pas dia sadar aku tanyakan dia mau balik lagi ke rumah ini atau enggak.
Tapi ternyata dia nggak mau.
Jadi kemarin aku cuma nganterin dia cari kontrakan aja.
Ya iyalah, dia pasti nggak mau balik lagi ke sini.
Walaupun orang itu lupa ingatan.
Dia pasti udah tahu kalau selama ini mama bohong sama dia.
Kalau selama ini dia ditipu sama mama.
Ini alamat kontrakan papa kamu.
Jadi sebaiknya kamu jenguk dia ya.
Kalau papaku itu bukan ayah kamu.
Ibuku yang bilang sendiri kayak gitu, Ki.
Gak tahu kenapa dia yakin banget kalau ayahku tuh memang udah meninggal.
Ya walaupun aku nggak berpikiran kayak gitu.
Tapi kalau ibuku udah bilang kayak gitu ya aku mau gimana lagi?
Kalau gue kasih tau orang itu bukan papa.
Nanti Amira malah kaget, sedih.
Dan malah ribut lagi sama ibunya.
Lagian sekarang ini yang aku punya cuma ibu aku, Ki.
Aku gak mau ribut terus sama dia cuma gara-gara masalah ini terus.
Ya, mungkin aja ayahku memang udah benar-benar udah meninggal.
Mendingan sebaiknya gue gak usah kasih tahu dulu sama Amira.
Dan alamat ini sebaiknya gue simpen baik-baik.
Jangan sampai Mama tahu di mana bapak itu sekarang.
Udah sini, biar aku yang nyuci.
Non, bannya kempes dong.
Terus gimana dong, Man?
Yaudah aku benerin.
nanti aku udah kelar nanti aku balik lagi aku jemput non di sini
Yang hati-hati.
Loh, itu kan si kutu kupret.
Kan tadi dia berangkat sama Arman naik mobil.
Tapi bodo amat lah, mobilnya sama si Arman ke mana.
Mumpung dia lagi sendiri dan ini jalanan yang sangat sepi.
Mendingan gue kerjain aja.
Gue belaga mau nabrak dia.
Biar kaget, ya sport jantung dikit lah.
Kamu yang mau nabrak Zahira? Iya. Enggak, saya nggak mau nabrak Zahira.
Kok. Saya cuma mau ngagetin aja. Loh, bapak ini kan papahnya Rizky ya? Yang dibilang mirip sama papa kandung haram kamu itu kan, Zahira?
Kok kalian kompak banget sih?
Udah ada ikatan batin ya antara kalian berdua?
Ternyata bapak ini.
Bukan papanya Rizky.
Yang bikin kamu jadi anak haram seperti ini.
Kak, bukan anaknya Om ini, Kak.
Gadis ini kan juga anak Prabu.
Lebih baik dia tetap tahu.
Daripada dia ngadu ke Prabu.
Dan Prabu curiga.
Kalau aku ini memang orang yang dia cari.
Di masa lalu.
Meski aku belum ingat sama sekali.
aku masih ingat
aku masih ingat
aku masih ingat
Prabu.
aku masih ingat
aku masih ingat
aku masih ingat
aku masih ingat
aku masih ingat

Saya juga nggak ada waktu.
Ngurusin orang kayak kalian seperti ini.
Mendingan saya ke salon.
Jangan dipikirin kata-katanya dia.
Jelas-jelas Om juga pernah bilang.
Kalau aku ini anaknya Om.